Tarif retribusi layanan penumpang pesawat di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Sebagai bandara tersibuk di Indonesia naik Rp10.000.
Airport tax di Terminal 1 naik menjadi Rp50.000.
Sementara airport tax di Terminal 2 dan Terminal 3 naik menjadi Rp60.000.
Dan inilah dia daftar kenaikan harga airport tax di Bandara Soekarno-Hatta.
Yang akan mulai berlaku pada hari ini 1 April 2016.
Untuk di Terminal 1 domestik dari yang sebelumnya 40.000 menjadi 50.
Kemudian juga domestik di Terminal 2 dari 40.000 menjadi 60 rupiah.
Ini naiknya paling tinggi Rp20.000 sama dengan Terminal 3 domestik.
Yaitu dari sebelumnya Rp40.000 menjadi Rp60.000.
Kita bergeser ke bandara lainnya, yaitu Bandara Halim Perdana Kusuma.
Di terminal domestik sebelumnya airport tax dihargai di level Rp40.000.
Sementara mulai hari ini berlaku harga baru yaitu naik Rp10.000 menjadi Rp50.000.
Bagaimana juga dengan di bandara-bandara lainnya yang juga mengalami kenaikan?
Inilah Bandara Sultan Mahmud Badarudin II Palembang.
Ini kenaikannya yang paling tinggi sebanyak Rp15.000, sebelumnya Rp35.
Pada saat hari ini, mulai hari ini, airport tax di Bandara Sultan Mahmud Badruddin II Palembang.
Menjadi Rp50.000.
Sementara itu di Bandara Minangkabau Padang.
Sebelumnya untuk airport tax dihargai Rp35.000.
Sementara mulai hari ini berlaku sebagai harga baru yaitu di level empat.
kita bergeser ke bandara halim perdana kusuma
Kita bergeser ke bandara lainnya, itu Bandara Sultan Iskandar Muda di Aceh.
Yang sebelumnya 25.000.
Yang paling murah airport tax dibandingkan dengan bandara-bandara sebelumnya.
Menjadi Rp35.000.
Secara rata-rata memang kenaikannya Rp10.000.
Kemudian kita bergeser ke Bandara Supadio di Pontianak.
Sebelumnya, airport tax di Bandara Supadio Pontianak dihargai di level Rp30.000.
Namun mulai hari ini di harga Rp40.000.
Dan inilah bandara terakhir, itu Bandara Silangit di Tapanuli Utara.
Domestiknya sebelumnya bahkan lebih murah lagi hanya Rp8.000 saja.
Untuk airport tax-nya sebelum harga baru yang mulai berlaku pada hari ini.
Menaik hanya Rp2.000 saja.
Ini paling kecil kenaikannya.
Mulai 1 April, airport tax di Bandara Silangit Tapanuli Utara berlaku adalah Rp10.000.